Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Live.
Ribuan pengemudi ojek online di Surabaya merespon wacana kenaikan harga BBM.
Sementara Organisasi Angkutan Darat Tanjung Perak, Surabaya.
Meminta pemerintah untuk tidak menaikkan harga BBM terlalu tinggi.
Karena akan berpengaruh pada operasional angkutan di pelabuhan.
Sejumlah pengemudi ojek online melakukan sweeping dan menghentikan pengemudi ojek online lainnya.
Yang masih beroperasi di Jalan Ahmad Yani, Surabaya, Rabu pagi.
Bahkan ojek online yang beroperasi dan membawa penumpang dihentikan.
Agar melepas atribut jika ingin beroperasi.
Aksi ini sebagai bentuk solidaritas selama pengemudi ojek online di Surabaya.
Yang pada Rabu pagi melakukan unjuk rasa menuntut kenaikan tarif.
Merespon wacana kenaikan harga BBM oleh pemerintah.
Frontal level 5, kita sebutnya level 5 adalah lebih pedas. Dalam arti
Tiga, kita selalu ada hasil.
Yang level 5 kita akan maksimalkan.
Karena minggu depan BBM akan naik.
Sekarang aja sudah dua kali naik BBM kan.
Tapi kan driver online belum pernah menikmati kenaikan tarif.
Nah, sekarang kita akan minta pemerintah.
Libatkan frontal dalam penentuan tarif.
Sementara itu, Organisasi Angkutan Darat Tanjung Perak Surabaya.
Meminta pemerintah tidak menaikkan.

Pasalnya, kenaikan BBM yang tinggi akan berpengaruh.
Pada operasional angkutan di pelabuhan.
Ketua Organda Pelabuhan Tanjung Perak, Kodi Lamahayu,
Menambahkan, selama ini usaha angkutan darat.
Sangat bergantung terhadap BBM bersubsidi.
Selain berdampak pada sulitnya penyesuaian ongkos angkut,
Truk yang beroperasi di pelabuhan.
Tingginya kenaikan BBM bersubsidi.
Juga akan berdampak pada kenaikan harga suku cadang angkutan.
Kalau tidak dinaikkan harga BBM, pemerintah sangat berat.
Tapi itulah yang kami mohon agar supaya tidak terlalu tinggi kenaikannya.
Agar supaya penyesuaiannya bisa mudah atau cepat.
Dan bisa diterima oleh masyarakat. Karena
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo buka suara terkait
Rencana kenaikan BBM bersubsidi.
Jokowi menilai kebijakan tersebut harus diputuskan dengan hati-hati.
Agar tidak menurunkan daya beli masyarakat.
Hingga menaikkan inflasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.